Baik, dan langsung saja kita akan melihat hari ini tadi sebelumnya bakal calon presiden dari Partai Nasdem Anies Baswedan.
Bertemu dengan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono di kantor DPP Partai Demokrat Jakarta Pusat.
Kunjungan Anies ini merupakan yang pertama setelah diusung Partai Nasdem sebagai calon presiden 2024.
Kita simak konferensi pers yang berlangsung saat ini.
Partai Demokrat, tetapi juga dari kader-kader berbagai daerah.
Bukan hanya DKI Jakarta, tapi juga Jawa Barat, Banten, bahkan daerah-daerah lainnya yang bergabung dengan kita hari ini.
Juga hadir sejumlah gerakan relawan Anies AHY yang juga berkumpul di DPP Partai Demokrat.
Wartawan media yang saya banggakan, terima kasih pula telah berkenan hadir untuk mengikuti bersama jalannya silaturahim ini.
Tadi kami berdua berdiskusi tentang berbagai hal.
Dan saya perlu laporkan kepada semua di sini bahwa persahabatan dan kebersamaan antara saya dengan Mas Anies Baswedan ini sudah berlangsung cukup lama.
Sejak kami berdua belum menjadi politisi.
Saya ketika itu masih aktif sebagai perwira TNI, sedangkan Mas Anies Baswedan sebagai tokoh intelektual, akademisi.
Yang juga sudah cukup sering berdiskusi tentang berbagai banyak hal, isu-isu kebangsaan hari ini dan di masa depan.
Kemudian takdir mempertemukan kami kembali dalam sebuah kontestasi pemilihan gubernur DKI Jakarta.
Pada tahun 2017 yang lalu.
Tapi saya mengatakan itulah indahnya persahabatan kami.
Tidak retak sedikit pun akibat sebuah kompetisi, bahkan sebaliknya, setelah Pilgub berakhir, kami justru semakin dekat dalam membangun visi dan misi bangsa ke depan.
Kami juga sering bertatap muka dalam berbagai kesempatan.
Memang tidak semuanya diketahui oleh publik.
Tetapi dalam berbagai pertemuan tersebut kami tentu membangun semangat yang kuat untuk sama-sama membawa perubahan dan perbaikan di negeri ini.
Secara pribadi, saya juga menyampaikan bahwa semoga kedatangan Mas Anies ini juga semakin mendekatkan beliau.
Saya tadi mengatakan
saya juga menyampaikan bahwa semoga kedatangan mas anies ini juga semakin mendekatkan beliau

Indonesia lebih baik ke depan. Isu-isu di bidang ekonomi dan kesejahteraan rakyat, kemiskinan, pengangguran, ketimpangan, termasuk isu-isu dalam demokrasi dan kebebasan sipil, serta penegakan hukum dan keadilan. Kita semua berharap masyarakat Indonesia juga bisa semakin baik hidupnya dari waktu ke waktu. Kita juga tentu tetap menunjukkan kepedulian kita, empati.
Saya mengapresiasi Mas Anies sampai dengan masa-masa menjelang akhir jabatannya masih bekerja keras, tidak mengenal waktu untuk melayani masyarakat Jakarta. Tadi malam juga kita ikuti beliau hadir di tengah-tengah warga atas musibah banjir yang sempat ada korban jiwanya. Ini menunjukkan bahwa Mas Anies memiliki leadership in crisis. Memimpin dalam krisis itulah yang dibutuhkan juga dalam membangun.

saya juga menyampaikan bahwa semoga kedatangan mas anies ini juga semakin mendekatkan beliau
Besar untuk hanya dipikirkan oleh satu dua orang, satu dua kelompok saja. Kita ingin Indonesia semakin maju dan sejahtera. Ini pekerjaan besar lintas generasi, lintas kepemimpinan. Oleh karena itu, segala hal yang baik kita lanjutkan, kita tingkatkan. Tetapi kalau ada yang kita rasakan belum baik, ya harus kita perbaiki. Bukankah itu semangat dari keberlanjutan dan perubahan, continuity and
Mas Anies memiliki visi dan spirit yang sama. Oleh karena itu, tidak heran ketika chemistry yang terjadi juga makin
Kuat karena kami dipertemukan oleh visi, misi, prinsip, dan etika untuk memajukan bangsa ke depan.
Mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada
Semua kader Partai Demokrat.
Yang telah pagi, siang, malam.
Bukan hanya membela kedaulatan.
Partai kita, tetapi juga membela.
Kepentingan masyarakat kita.
Mereka yang ingin perubahan dan perbaikan.
Untuk itu, mari kita dengarkan.
Bersama apa yang ingin disampaikan oleh
Mas Anies Baswedan dalam rangka.
Mewujudkan visi misi besar itu.
Bersama. Terima kasih. Wassalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang berkumpul pada.
Pagi hari ini.
Siang hari ini. Mas Ahaye.
Dan semuanya. Tadi saya.
Terhormat ketika kita.
Merencanakan sebuah silaturahmi.
Berdiskusi, saya membayangkan.
Berjumpa dengan beberapa pengurus.
Ternyata beberapanya demokratis.
Itu luar biasa.
Ini penanda bahwa kita.
Siap untuk jalan bersama-sama ke depan.
Bahwa keinginan untuk jalan bersama.
Itu bukan keinginan dari puncak.
Keinginan jalan bersama adalah keinginan.
Yang bergerak dari seluruh arah.
Kita menginginkan Indonesia yang terus-menerus.
Setiap fase kita terus melakukan perbaikan.
Dan kita ingat.
Dalam perjalanan pemerintahan.
Ditegakkan, ketika transparansi.
Good governance dipertahankan.
Mas Ahaye meneruskan tradisi itu.
Yang dibangun di masa Pak.
Ketika Partai Demokrat pada waktu itu.
Menjadi partai yang
Memberikan peran dominan.
Kita ingin agar tradisi itu.
Tradisi menjaga demokrasi.
Di dalam semua aspek.
Dan itu juga yang kita banyak bahas selama ini.
Jadi dalam diskusi kita.
Kita ingin berbicara tentang
Bagaimana ada keberlanjutan.
Atas apa pun yang sudah dikerjakan.
Tapi juga kita harus melakukan perubahan.
Untuk kebaikan bagi semuanya.
Tidak mungkin dikerjakan sendirian.
Tidak mungkin dikerjakan sendirian.
Ini harus dikerjakan.
Bukan satu orang, bukan dua orang.
Bukan 5 orang, bukan 10 orang.
Ini perlu dikerjakan berjuta-juta.
Orang secara bersama-sama.
Bukanlah sebuah akhir.
Ini insya Allah menjadi awalan baru.
Tapi juga ini bukan hal yang baru.
Karena seperti disampaikan.
Kita berinteraksi sudah.
Amat panjang ketika.
Mas Ahaye masih berada.
Tugas TNI.
Saya berada di kampus.
Kita sudah berinteraksi.
Begitu juga dengan begitu banyak teman-teman.
Kepengurusan Partai Demokrat.
Kita berinteraksi panjang.
Tapi justru karena interaksi panjang itu.
Trust. Ketika ada.
Kepercayaan, ada kedekatan.
Maka perjalanan panjang.
Bisa kita lewati bersama-sama.
Nah, sekarang kita.
Saya sampaikan tadi.
Memulai awalan baru, bukan baru.
Ini awalan yang baru.
Karena kita sudah berjalan selama ini.
Bersama-sama, insya Allah.
Dengan obrolan yang kita sudah lakukan tadi.
Insya Allah nanti kita akan ada.
Kelanjutannya dan harapannya.
Kelanjutannya itu akan membuat.
Kemajuan Indonesia yang lebih baik ke depan.
Sedang dalam percakapan.
Apa yang sudah dilakukan oleh.
Partai Nasdem sekarang kita.
Berbicara juga dengan teman-teman di Demokrat.
Insya Allah nanti percakapan juga meluas.
Dengan PKS yang mudah-mudahan.
Nanti membangun sebuah.
Sebuah aliran baru.
Di dalam kita membangun.
Indonesia yang lebih baik.
Percakapan ini semua bagian dari.
Tanggung jawab kita. Kita memiliki.
Tanggung jawab yang sama.
Indonesia lebih baik.
Dan kita semua ingin menjalankan.
Yang diembankan dengan sebaik-baiknya.
Mas Ahaye yang saya hormati, dan seluruh keluarga.
Menyampaikan terima kasih, apresiasi.
Baru yang amat mengesankan.
Insya Allah ini benar-benar.
Silaturahmi kita, memperkuat.
Komitmen bersama kita.
Memperkuat ikhtiar kita.
Untuk kita bisa bersama-sama.
Membuat Indonesia kita.
Menjadi lebih baik.
Terima kasih, demikian bisa saya sampaikan.
Kurang lebih mohon maaf.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baru saja tadi disampaikan.
Oleh Anies Baswedan.
Yang sudah dipastikan oleh.
Partai Nasdem akan diusung pada Pilpres 2024.
Dan juga saat ini Anda melihat.
AHY, meskipun tidak secara gamblang.
Tadi disampaikan oleh AHY.
Bahwa secara resmi akan mendukung Anies Baswedan sebagai calon presiden untuk 2024.
Tadi hanya disebutkan pertemuan ini sebagai bentuk silaturahmi politik.
Dan bersama-sama akan bekerja sama.
Kita masih membaca apa kemudian langkah selanjutnya yang dilakukan oleh Partai Demokrat.
Menarik juga tadi yang disampaikan oleh Anies Baswedan.
Bahwa setelah bertemu dengan Partai Demokrat.
Akan melakukan silaturahmi dengan Partai Keadilan Sejahtera.
Partai Nasdem, Demokrat, dan PKS ini sebelumnya adalah tiga partai yang disebut-sebut.
Akan mengusung Anies Baswedan sebagai calon presiden 2024.
Kita akan melihat bagaimana perkembangan politik selanjutnya.
Jelang pengusungan siapa yang kemudian akan diusung oleh Partai Demokrat dan juga PKS begitu ya untuk pemilu 2000.